Warungnya Haji Sodik. Oh iya. Ada apaan, Mak? Copot tuh helm. Nih. Alhamdulillah. Bukan buat lu.
Buat siapa, Mak? Beli kurma yang bagusan.
Terus lu ke rumah Babe.
Terus lo kasih dia tuh kurma.
Terus kasih ke Babe.
Jelasin salah paham kemarin.
Kalau kurma itu dari Babe, ngerti?
Mau beli korma.
Itu kan masih banyak di lemari.
Kemarin aja emak sampai bagi-bagi ke tetangga.
Buat ganti kurmanya Babe yang lo kasih ke Bobby.
Tati ikut dong.
Ke minimarket doang.
Ya biarin, yang penting Tati gak bosen di rumah.
ya lo bilang mak pergi deh
Assalamualaikum.
Kagak usah, Be.
Kan kemarin kita nggak sengaja balikin kurmanya Babe.
Nah, kata emak.
Ini kurma buat Babe.
Kelakuan lu kayak bocah aja deh.
Kalau gue jantungan gimana?
Ulu ulu Pak Haji mah insya Allah.
Kan.
Pak Haji sering jogging.
Jangan tidur lagi atuh.
Emangnya mesti pakai lamaran segala, Det?
Orang nikah itu kudu.
Gua kesono lagi dong.
Lo bawa dah tuh.
Keluarga lu ke sono.
Banyak sabar-sabar dah.
Gue sih sabar, Det.

nanti gue mau ke pangkalan
Makan siang dulu.
Abang mau ngasuh dulu, mau nyender.
Mbak Yuni kemarin jadinya gimana, Mak?
Jadi belajar bikin kue.
Ya kagak tahu.
Kan mak kagak bikin kursus.
Mau belajar gimana, mak bingung.
Udah, gimana laporannya?
Udah beli kurma.
Udah dikasih ke Babe.
Udah dijelasin ke Babe kalau kemarin salah paham.
Terus Bang Ojak mau ngaso.
Tadi, Bro. Lu, Dro, ada apaan? Anu Pak Haji, saya
Kamu teh kenapa, Pur?
Kamu teh meni jorok pisan lah.
Diem lu, Mot.
Kalau baju gue nggak habis juga gue nggak bakalan pakai baju ini lagi.
Pur, udah atuh, jangan digaruk terus, nanti punggung kamu lecet.
Eh, mau ngapain lo? Warung gue belum buka.
Loh, kata Pak Haji Murad, tadi anak saya main di sini.
Oh, tadi emang bocah pada main di mari.
Nah, itu Pak Haji.
Kata Haji Murad mainnya sama cucunya Neng Alia.
Oh, itu anak lu.
Iya, Pak Haji.
Iya. Kagak.
Sekarang ke mana, Pak Haji?
Kalau gitu permisi dulu, Pak Haji.
Aku nggak jadi deh, aku turun aja.
Mungkin kenapa?
Dari zaman gua SD.
Pala gua langsung mumet kalau dengar ujian.
Lia belum pulang, Be.
Main di mana, Be?
Tadi gue lihat main sama anaknya si Indro di warung Haji Sodik.
Indro siapa be?
Poyuy, Indro itu tukang ketoprak.
Gak usah, Be.
Uyu mau masak.
Bukan ketoprak, Alia.
Mau dicariin kagak?
Ya udah be, udah.
Makasih ya, Be.
Ah, lu lagi.